Namun pemerintah berupaya agar seluruh kebijakan atau dari sisi instrumennya momentum itu betul-betul bisa terrealisasi.
Selama daya beli masyarakat dan inflasi tetap terjaga.